Menurut saya sebaiknya dikaji kembali karena di tengah-tengah penurunan daya beli rakyat ini.
Kan juga lagi ramai Tapera ya, Pak. Dan tadi kan.
Ya, menurut saya PP nomor berapa? Tataran mungkin bisa dijelaskan lebih jelas, Pak. 21 12 21 2024 sebagai perubahan PP sebelumnya.
Ya menurut saya sebaiknya dikaji kembali karena di tengah-tengah penurunan daya beli rakyat ini.
Rakyat butuh sekali dana untuk kebutuhan realnya.
Jadi kalau dipotong itu akan mengurangi pemenuhan kebutuhan realnya.
Manfaat dari pemotongan itu dalam jangka pendek.
Jadi sekali lagi, pertama sosialisasi yang lebih masif.
Agar rakyat paham bahwa yang dipotong itu untuk dia dalam jangka panjang memenuhi kebutuhan papannya.
Kemudian yang kedua, dihitung juga tingkat daya beli masyarakat yang hari ini terus menurun.
Jadi sebaiknya dikaji kembali.
Tapi kan kalau dari Pak Presiden sendiri kan ngomongnya kalau misalnya untuk Tapera ini nanti potongnya harapannya seperti BPJS.
Awalnya kan menimbulkan kontra, tapi ujung-ujungnya masyarakat merasakan dampaknya lah.
Justru itu harus lebih masif sosialisasi.
Nah, saran saya supaya tidak jadi pro kontra.
Di hold dulu sambil dilakukan sosialisasi.
Baru kemudian dilakukan kembali.
Berarti penegasan aja Pak, untuk bulan Juni ini berarti Bapak meminta untuk dikaji kembali.
Memungkinkan ditunda dulu agar masyarakat memahami manfaat dan faedahnya.
Pemotongannya 2,5% itu dinilai cukup tinggi bagi masyarakat.
Kalau ada yang menilai, ah itu kan peanut lah.
Itu bisa beli beras sekian kilo kan gitu.
Sementara kalau buat teman-teman mungkin ah itu kan seharga rokok.
Makanya semua perlu penjelasan.
Agar masyarakat memahami manfaatnya dalam jangka panjang.
Zakat kita ini 2,5% juga kan gitu. Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,